Ketua DPP Nasdem Effendi Choiri atau yang disapa Gus Coy menyebut Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa lebih berpengalaman dibandingkan dengan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Gus Coy mengusulkan Kofifah menjadi salah satu kandidat calon wakil presiden di luar koalisi perubahan.
Hal tersebut disampaikan Gus Coy dalam dialog di program Political Show CNN Indonesia pada Senin kemarin.
Hingga saat ini pembicaraan mengenai nama cawapres Koalisi Perubahan masih dibahas dan belum menemui kesepakatan.
Partai Demokrat mengusulkan nama ketua umumnya yaitu AHY untuk bisa mendampingi Anies Baswedan yang sebelumnya telah dideklarasikan Partai Nasdem.
Sementara PKS mengusulkan nama Wakil Ketua Majelis Syuro Ahmad Heriawan.
Apa sih sebetulnya keunggulan Bu Kofifa dibandingin Mas Ahaye?
Masing-masing punya keunggulan.
Masing-masing punya keistimewaan.
Jangan melihat kelemahannya.
Kan dua-duanya adalah tokoh-tokoh yang kuat di Jawa Timur.
Sebetulnya menurut Nasdem, menurut Anda apa keunggulan Kofifa dibanding
Argumen ini sebetulnya perlu dan tidak kita sampaikan karena publik sudah tahu.
Khofifah punya pengalaman menteri, punya pengalaman memimpin, jadi gubernur Jawa Timur, pengalaman DPR orang sudah tahu.
Dari pengalaman menurut Nasdem Kofifa lebih berpengalaman.
Kalau tadi saya mengutip apa yang Anda sampaikan.
Sampaikan.
Memang itu fakta, tidak harus saya sampaikan pun publik sudah tahu.
Dalam pengalaman pemerintah.
Umpamanya wakil presidennya Mas Aher.
Menanggapi Ketua DPP Nasdem Effendi Hoiri, juru bicara Partai Demokrat Irwan Veho.
Mengatakan calon wakil presiden tidak harus terlebih dahulu menjadi menteri ataupun pejabat di pemerintahan.
Menurut Irwan, AHY punya pengalaman memimpin dan rekam jejak menyelamatkan Partai Demokrat dari begal demokrasi.
Yang berupaya mengambil alih kepemimpinan.
Partainya. Jadi itu fakta Bang Irwan bahwa Khofifah Indar Parawansa Gubernur Jawa Timur.
Lebih punya banyak pengalaman dibandingkan ketua umum Anda, Mas AHY.
Pengalaman apa dulu?
Pengalaman tadi menjadi menteri, menang kontestasi pilgub.
Bung Karno, Bung Hatta, Bu Mega, Pak Maruf.
Apa itu semua pernah jadi menteri atau harus pernah menjabat di pemerintahan dulu?
Jadi pengalaman itu harus dilihat maknai bahwa pengalaman dalam.
Leadership itu semua punya rekam jejak seperti yang disampaikan Gus Coy tadi.
Ingat pengalaman terbaru Mas Ahaye bagaimana menyelamatkan Partai Demokrat dari begal demokrasi.
Itu nggak gampang. Faktanya dalam satu dua malam satu partai bisa saja kemudian beralih ke pemimpinannya.
Kalau kemudian leadership, pengalaman memimpin, dan semua juga tahu kalau Mas AHY itu sangat berpengalaman.